Gimana aku mau makan?
Aku gak ada nafsu makan sama sekali.
Lidahku rasanya pahit.
Badanku juga meriang.
Tapi keluargaku gak ada yang boleh tahu kalau aku sakit.
Aku gak mau Papa, Andin dan Elsa khawatir.
Rena dari Nino. Aku nggak tahu pas sampai kapan.
Papa menghargai keputusan kamu.
Papa mengerti sakit hati kamu. Papa.
Papa tahu sekali.
Kamu gak bisa memutus hubungan darah.
Antara Rena dan.
Kalau nanti Rena udah dewasa.
Dia mau menikah.
Yang menjadi walinya harus.
Jadi Rena harus tahu.
Nino juga harus tahu.
Kamu udah siapin semuanya, Ren?
Tadi saya lihat ada orang yang.
Kayaknya saya kenal.
Ya. Makasih ya.
Makanan dari semalam belum dimakan.
Ibu kelihatan pucat.
Sepertinya ibu sakit.
Biar saya hubungi keluarganya.
Jangan kasih tahu keluarga saya juga ya.
Saya cuma ngantuk aja.
Tapi makanannya dimakan ya, Bu.
Aku gak ada nafsu makan sama sekali.
Lidahku rasanya pahit.
Badanku juga meriang.
Tapi keluargaku gak ada yang boleh tahu kalau aku sakit.
Aku gak mau Papa, Andin dan Elsa khawatir.
Gimana caranya ya biar Nino berhenti bersikap dingin begini ke gue?
Gue pengen Nino lebih manjain gue.
Perhatiin gue lagi.
Sayang, kamu tau nggak?
Kata dokter, berat badan bayi kita kurang loh.
Mungkin karena aku terlalu stres kali ya, sayang.
Jadi begini deh.
Efeknya kena ke kandungan aku.
Kita ke rumah sakit.
Buat ngecek kandungan kamu biar aku juga tahu informasi dari dokter sevalid itu.
Kok Nino malah ngajak ke rumah sakit sih?
Padahal kan gue cerita begitu kan biar dia manjain gue.
Tapi gak apa-apa deh.
Mungkin aja setelah dengar penjelasan langsung dari dokter.
Nino jadi makin perhatian sama gue.
Yaudah, tapi nanti kamu bantuin aku jalan ya.
Aku masih lemes banget badannya.
masih mau makan lagi gak
Sepertinya demamku naik.
Keringat dingin juga mulai keluar semua.
aku mau ke rumah sakit

Aku.

Aku.
aku mau ke rumah sakit

Aku.
Aku.

Aku

Aku.
aku mau ke rumah sakit
Mama pasti senang gak sih, Pak, kita bawain makanan kesukaan Mama?
Semoga sayang, ini spaghetti kesukaannya mama soalnya.
Permisi, Bu. Ada yang bisa dibantu, Pak? Bu? Saya mau ketemu tahanan atas nama
Sarah Aurelia. Baik, Pak. Mari ikut.
Sebentar saya panggilkan Bu Sarah.
Bu, bu, bu, sebentar.
Ya Pak, ada apa?
Kalau Bu Sarah masih.
Nggak mau keluar juga.
Kalau suaminya dan anak perempuannya.
Akan tetap menunggu di sini.
Sampai dia keluar.
Baik, Pak, tunggu sebentar ya, Pak.
Bu, Bu Sarah bangun, Bu.
Maaf Pak, Bu.
Ibu Sarahnya pingsan.
saya mau ketemu di rumahnya
saya mau ketemu di rumahnya
saya mau ketemu di rumahnya
Mari Pak, ikut.
Ya Tuhan, Mama kenapa ya?
Bu Sarah, bangun, Bu.
Kenapa nih, Bu?
Istri saya kenapa? Ma?
Bu Sarah dari pagi kelihatan pucat, Pak.
Dari semalam makanannya belum dimakan, Pak.
Tapi Bu Sarah nggak mau dibawa ke klinik, Pak.
Bu Sarah nggak mau dihubungi keluarganya.